Pasca peristiwa bom bunuh diri yang terjadi di halaman Mapolrestabes Medan,
Pihak kepolisian menggeledah kediaman terduga pelaku di Jalan Jangka, Gang Tentra Medan, Sumatera Utara pada Rabu siang.
Pemeriksaan dilakukan tim gabungan Polrestabes Medan dan Polsek Medan Baru di kediaman terduga pelaku bom bunuh diri berinisial RMN.
Petugas membawa tiga anggota keluarga terduga pelaku ke Polsek Medan Baru untuk dimintai keterangannya.
Salah seorang sepupu terduga pelaku mengatakan rumah tersebut sudah setahun tidak dihuni lagi oleh keluarganya.
Pelaku sendiri sudah pindah ke Marelan setelah menikah, sedangkan ayah dan juga kakak pelaku tidak menetap di rumah tersebut.
Sebelum menikah, pelaku juga aktif di kegiatan remaja masjid.
Pelaku dikenal berkepribadian baik dan ramah kepada warga sekitarnya.
Pekerjaan dia selama ini apa, Pak? Ya, apa, jualan bakso gitu. Terus Grab, Grab apa itu. Udah berkeluarga, Pak? Udah keluarga lah. Berapa anaknya, Pak? Nah, itu belum tahu lah, nggak tahu.